Penggunaan uang elektronik semakin luas, selain kartu elektronik, membayar dengan ponsel.
Anda sudah sering jangan-jangan ya coba bayar transaksi keuangan dengan ponsel.
Kini juga ternyata sudah lazim dilakukan.
Seberapa luas sesungguhnya penggunaan uang elektronik dan bagaimana efektivitasnya?
Kami hadirkan ulasannya untuk Anda.
Perkembangan teknologi memunculkan metode pembayaran baru.
Bank-bank di berbagai negara termasuk Indonesia.
Gencar menerbitkan kartu e-cash atau uang elektronik.
Kerjasama bank dan perusahaan retail, pengelola jalan tol, serta angkutan umum.
Memungkinkan masyarakat melakukan transaksi tanpa uang tunai.
Data 3 tahun terakhir memperlihatkan penggunaan uang elektronik meningkat secara signifikan.
Antara 2013 hingga Oktober 2016, peningkatan penggunaan uang elektronik mencapai 32%.
Transaksi elektronik juga meningkat dengan sangat tajam.
Ada hal yang menarik juga, tetapi jumlah uang kartal juga meningkat.
Ini menunjukkan dari sisi positifnya adalah perkembangan ekonomi mengalami peningkatan.
Tetapi tren ke depan, masyarakat sekarang ini lebih cenderung juga menggunakan transaksi yang elektronik.
Terutama mereka-mereka yang mempunyai penghasilan atau kelas menengah.
Salah satu bank milik pemerintah, Bank Mandiri.
Mengklaim sudah memiliki 8,5 juta pengguna uang elektronik.
Kini Bank Mandiri mencoba menjangkau pasar yang lebih luas.
Cashless ini sudah menjangkau juga sampai ke yang kecil, pengusaha kecil, UMKM, mikro, orang di desa.
Itu sudah ada namanya inklusi keuangan kan, program juga.
Ada agen-agen di pelosok-pelosok, jadi yang tidak terjangkau dengan cabang bank.
Dilayani oleh seorang agen.
Agen itu bisa penduduk setempat, bisa kios atau warung di lokasi tersebut.
Itu di train dan sebagainya, dia menggunakan sarana elektronik untuk transfer dan mengirim.
Jadi kalau ada orang mau setor, orang mau ambil uang tunai,
Atau tanpa atau ngisi yang cashless itu sudah bisa di sana gitu.
Selain bank, operator telekomunikasi seluler juga masuk ke sektor ini.
Pemilik nomor seluler kini bisa bertransaksi dengan memanfaatkan saldo yang diisi ke nomor pelanggan.
Salah satu operator seluler Indosat memanfaatkan 250 ribu gerai telekomunikasi dan 85 juta pelanggan di seluruh Indonesia.
Total sekitar 5 jutaan, sedikit di atas 5 juta.
Nah, tapi aktif penggunaan itu macam-macam.
Ada yang aktif menggunakan membeli pulsa, ada yang aktif menggunakan misalnya membeli pulsa prepaid untuk PLN.
Ada lagi yang pakai untuk domestic money.
Transfer, pengiriman uang secara domestik.
Nah, jadi memang tiga hal ini yang menjadi use case utama.
Masyarakat terutama di perkotaan mulai beralih dari uang kartal ke uang elektronik karena lebih praktis.
Selama ini sih mudah, gampang, enak, apalagi untuk busway ini ya.
Tinggal ini aja pakai gitu, udah langsung.
Saya sering sih, setiap pembayaran saya sering gunain kartu.
Enakan pakai kartu.
Soalnya prosesnya cepat gitu.
Lebih cepat pakai kartu daripada uang tunai.
Selain tidak perlu membawa uang dalam jumlah besar, pengguna uang elektronik juga kerap diuntungkan dengan potongan harga dari bank penerbit kartu dan toko.
Sayangnya, uang elektronik masih belum bisa digunakan di sebagian besar toko-toko tradisional di Indonesia.
Inesa Ayuniza, CNN Indonesia.